Kasus kematian akibat infeksi COVID-19 di Amerika terus meningkat, bahkan pekan lalu mencapai angka 860 ribu.
Total sementara jumlah yang tertular 70,4 juta orang.
Dan bagaimana melihat situasi hari ini?
Apa upaya dan kebijakan pemerintah setempat guna menekan penyebaran infeksi dan angka kematian?
Kita terhubung dengan mahasiswa Magister Baruch College City, Angga Putra Fidrian.
selamat sore waktu indonesia mas angga
Amerika ini menduduki peringkat pertama di dunia ya. Analoginya 1 dari 5 orang sekarang terjangkit COVID-19. Bagaimana kemudian menggambarkan situasi terkait data-data seperti ini di sana, Mas Angga? Ya, sebenarnya kalau dibandingkan kondisi di Amerika Serikat sebelum masuknya Omicron sebenarnya sama aja gitu ya.
Saya tinggal di New York City di mana nggak ada pembatasan yang lebih ketat gitu.
Cuma memang di New York City sendiri itu ada vaksin mandate di mana semua orang yang mau masuk ke restoran.
Semua yang mau makan di restoran, semua yang mau beraktivitas indoor.
Semua harus sudah minimal divaksin pertama kali.
Di New York sendiri.
Nah, selain itu testingnya juga agresif sekali gitu.
Hampir 100 ribu testing per hari, orang per hari gratis.
Dan bisa ditemukan di mana pun.
Kenapa nggak ada pembatasan?
Karena misalnya kemarin pada saat libur akhir tahun, kegiatan ball drop tetap ada.
Kegiatan-kegiatan liburan tetap ada.
Bahkan di New York sendiri, di Amerika sendiri itu sempat memecahkan rekor gitu ya, 1,4 juta kasus per hari.
Berdasarkan yang ada di hari ini gitu, tidak ada perubahan signifikan yang ada di kegiatan masyarakat di New York City.
Karena memang di New York itu kapasitas vaksinnya sendiri sudah hampir 70-80% warga New York sudah divaksin.
Dan 2,5 juta dosis sudah disuntikan untuk booster.
Oke, Mas Angga, juga bisa digambarkan bagaimana beratnya sistem kesehatan untuk mengatasi situasi yang digambarkan.
Iya, di New York sendiri dan rata-rata di Amerika Serikat, untuk di New York itu.
Selama beberapa pekan terakhir itu.
Bed occupancy ratio-nya rata-rata sekitar 80%.
Meskipun dalam seminggu ke belakang itu sudah mulai konsisten turun gitu ya.
Meskipun sebenarnya Omikron kan berdasarkan rekomendasi CDC adalah varian dengan gejala ringan.
Tapi penyebarannya sangat cepat sehingga tetap.
Kesehatan akan merasa kesulitan karena tiba-tiba akan banyak sekali orang yang masuk ke rumah sakit.
Karena penyebarannya cepat.
Meskipun itu tadi lebih banyak yang isolasi di rumah gitu ya.
Tidak datang ke rumah sakit.
Oke, Mas Angga, apakah kemudian ada pengaruh dari dinamika kebijakan yang berlaku di sana?
Terkait situasi pandemi di Amerika atau situasi.
Merebaknya Omikron begitu?
Sempat memang ada beberapa pengetatan gitu.
Seperti misalnya pemerintah Amerika Serikat sempat membatasi warga dari luar negeri untuk masuk gitu.
Utamanya dari negara-negara Afrika.
Tapi di akhir tahun kemarin, di akhir Desember kemarin pembatasannya sudah dicabut.
Memang sebenarnya yang lebih beberapa kota itu lebih agresif.
Seperti misalnya di Washington DC.
Itu mulai memperlakukan vaksin mandate seperti di New York.
New York kan sudah duluan di kota-kota tersebut memperlakukan vaksin mandat untuk seluruhnya.
Seperti di New York untuk kegiatan indoor, makan di restoran, semua harus sudah divaksin.
Selain itu, Joe Biden juga mengeluarkan kebijakan bahwa seluruh pekerja federal harus
Melakukan.
oke terima kasih

Kemarin terakhir itu pembagian test kit gratis untuk seluruh rumah tangga di Amerika Serikat.
Gini Mas Angga, kenapa saya bertanya kebijakan?
Karena ramai juga berbicara soal kebijakan dari Joe Biden ini dikontrakan dengan istilah.
Inilah yang kemudian juga agak membuat situasi semakin tidak terkendali.
Bagaimana menjelaskan ini?
Ya, memang My Body My Choice itu terbaru mereka kemarin baru saja demonstrasi cukup besar gitu di Amerika Serikat, di National Mall di Washington DC.
Mereka menolak vaksin mandat tadi, kewajiban untuk melakukan vaksin di negara-negara bagian yang ada di Amerika Serikat.
Karena menurut mereka apa namanya, vaksin adalah pilihan gitu. Vaksin adalah pilihan bagi warga negara Amerika Serikat.
Cuma memang faktanya gitu, fakta yang ada di lapangan per hari ini adalah salah satu keberhasilan New York, pemerintah kota New York mengendalikan Omicron di kotanya.
Itu adalah karena kecakupan vaksin yang cukup tinggi gitu. Ada 83,9% tadi.
Untuk seluruh warga yang sudah mendapatkan dosis pertama.
Itu yang jadi kunci di beberapa kota juga berhasil mengendalikan mencegah Omikron menyebar yang sangat tinggi.
Karena berdasarkan data yang saya miliki di New York sendiri gitu, dari total kasus yang ada.
Untuk warga yang divaksin, itu ya, yang warga sudah divaksin yang kena Omikron.
Sedangkan untuk warga yang tidak divaksin itu ada 935 ribu orang yang kena Omikron.
Jadi memang perbandingannya sangat signifikan sekali.
Satu banding tiga orang gitu ya.
Dari yang satu yang vaksin berbanding tiga orang yang tidak kena vaksin gitu.
Ini dari data keberhasilan vaksin.
Tapi memang terakhir itu di Supreme Court Amerika Serikat membatalkan vaksin mandate.
Dari Joe Biden untuk pekerjaan swasta di Amerika Serikat.
Karena kan tidak ada kontribusi anggaran pemerintah di pekerja swasta.
Sehingga US Supreme Court membatalkan itu.
Tapi US Supreme Court memperkuat kebijakan Biden di bagian seluruh pekerja pemerintah federal harus mendapatkan vaksin.
Bekerja di sini.
Oke, dari segi kebijakan Anda melihat bagaimana?
Apa ya, kita sejajarkan juga mungkin dengan situasi di Indonesia hari ini.
Tentu Anda juga sudah mendapatkan beberapa referensi.
Bagaimana Anda melihatnya?
Soal penanganan COVID dan penyebaran Omikron di Indonesia dan di Amerika.
Ya, sebenarnya yang sudah yang dilakukan pemerintah Indonesia untuk membatasi orang masuk gitu ya.
Dan harus karantina.
Itu sebenarnya cukup membantu melokalisir penyebaran.
Tapi juga yang paling penting adalah agresivitas vaksin dosis pertama gitu.
Itu yang menurut saya juga penting jadi kunci untuk keberhasilan mengendalikan Omikron masuk di Indonesia.
Karena untuk membatasi kegiatan sendiri sebenarnya tidak perlu apa namanya, tidak perlu agresif gitu ketika misalnya vaksinnya sudah dilakukan gitu ya.
Karena ya itu keberhasilan itu ada di sini gitu.
Mungkin itu juga bisa dikelola di Indonesia gitu. Oke.
Membatasi orang yang masuk, karena kan Amerika tidak membatasi orang yang masuk.
Tapi kalau karena Indonesia sudah membatasi orang yang masuk, harus karantina dulu dan harus negatif.
Lalu misalnya apa namanya agresif vaksinnya gitu menurut saya.
Karena kan di Indonesia sudah melakukan, di Jakarta utamanya sudah booster.
Tapi pemerataan vaksinnya belum kejadian gitu.
Mungkin itu yang juga harus didorong selain booster di Jakarta juga pemerataan vaksin di daerah-daerah lain yang kebagian gitu.
Oke, baik. Berarti secara kebijakan publik sudah tepat begitu ya apa yang dijalankan hari ini?
Ya, tinggal butuh ketajaman-ketajaman lagi gitu. Oke.
Untuk apa namanya kaitan dengan vaksin dan tes.
Utamanya tes ya.
Karena yang salah satu yang membuat beda adalah di sini tuh tes itu masif dan gratis.
Semua orang bisa tes, semua orang bisa di mana pun, kapan pun, tanpa dipungut biaya gitu.
Jadi tidak ada apa namanya, orang tuh nggak ngerasa, aduh kalau saya tes harus bayar.
Itu kayaknya juga jadi yang penting gitu untuk dilakukan di Indonesia gitu. Agresivitas.
Gratis, di mana pun, kapan pun, siapa pun bisa tes tanpa batasan warga negara, tanpa batasan tempat tinggal gitu.
Itu yang jadi penting.
Oke, baik. Semoga hal-hal baik itu bisa diadopsi di Indonesia supaya bisa terus menangani situasi pandemi hari ini dengan merebaknya varian Omicron di tanah air.
Terima kasih Angga Putra Firdian, mahasiswa University of New York.
Dari New York, Amerika Serikat.